Wabah COVID-19 yang melanda Indonesia berdampak pada penghentian sementara aktivitas belajar mengajar di sekolah selama 2 pekan ke depan yang berlangsung di beberapa daerah.
Merespons hal tersebut, Ruangguru bersama Telkomsel membuka akses platform pembelajaran online bagi siswa.
Upaya tersebut dilakukan untuk membantu belajar efektif di rumah selama masa darurat kesehatan tersebut.
Program belajar ini dilakukan dalam mendukung langkah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, mendorong proses pembelajaran murid secara daring dan memastikan proses belajar tetap dilakukan selama masa penerapan sistem belajar jarak jauh.
Jadi kita sudah persiapkan tentunya karena ini semakin banyak sekolah yang diliburkan ya atau ditutup sementara.
Jadi sekarang Ruangguru itu juga sudah bisa menghandle sampai 4 juta user sekaligus.
Jadi seharusnya akan stabil.
Inisiatif Ruang Guru dan Telkomsel dilakukan setelah Organisasi Kesehatan Dunia, WHO, menetapkan COVID-19 sebagai pandemi dan rekomendasi Organisasi Pendidikan, Keilmuan dan Kebudayaan Perserikatan Bangsa-Bangsa, UNESCO, untuk melakukan kegiatan belajar jarak jauh.
Akibat dampak COVID-19 yang mengganggu kegiatan bersekolah 290 juta siswa di seluruh dunia.